Dan bukannya minta maaf, dia malah nyerang balik gue.
Tangan gue dipelintir, men.
Ini nggak bisa dibiarin.
Pelajarin aja.
Eh, denger ya.
Kita ini anak-anak Spider.
Jangan sampai kita kalah sama anak motor.
Kita nggak boleh tinggal diam ya.
Kita harus kasih pelajaran ke mereka.
Oh, ternyata anak motor.
Udah Pak, kalau gitu saya pamit ya Pak ya.
ridiculous kamu hah
Biasa. Udah di jalan. Tadi udah nelpon gua tadi. Iya, kan semua udah pada ngumpul juga udah jam. Ngaret memang. Itu dia tuh. Baru nongol. Wih.
Nah, terus siapa lagi tuh?
terima kasih bu
Lu datang-datang muka lu kusut gitu kenapa sih?
Gue ada masalah, bro.
Gue lagi masalah sama anak geng motor. Geng motor.
Anak jalanan, iya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ceritanya gimana sih?
Dia tiba-tiba berhenti depan gua.
Untung gue bisa ngerem, men.
Dan bukannya minta maaf, dia malah nyerang balik gue.
Tangan gue dipelintir, men.
Ini nggak bisa dibiarin.
Kasih pelajaran yang
Eh, denger ya.
Kita ini anak-anak spider.
Jangan sampai kita kalah sama anak motor.
Kita nggak boleh tinggal diam ya.
Kita harus kasih pelajaran ke mereka.
Gue udah hafalin plat nomornya.
Bagus ini, gue suka.
Lu tenang aja.
Kita kasih pelajaran sama mereka nanti.
Santai. Kita hajar namanya geng motor. Oh, Ian.
Sekali lagi gue minta maaf atas kesalahpahaman yang terjadi ya.
Jujur, pikiran gue lagi kusut banget.
Jadi gue gampang banget buat dihasut.
Dan gue gak nyangka kalau yang ngasut gue sendiri tuh teman baik gue sendiri.
Gue malah ngecewain lo berdua.
Orang yang selama ini selalu care sama gue.
Yang udah gue benci, tapi malah.
Malah berbuat kayak gini sama gue.
Udah lah, Mon.
Gak usah dipikirin.
Yakin.
Lagian selama ini kita gak pernah kesel kok sama lo.
Kelihatannya lo yang kesel sama kita.
Lu itu udah banyak banget ngebantuin kita, ya gak?
Khususnya gue nih, Mon.
Lu itu orang yang paling berjasa dalam hidup gue, Bon.
Karena lu udah ngebantuin gue buat pindah sekolah.
Apaan sih, Yan? Udah gak usah dibahas.
Gue gak akan gampang dihasut sama siapa pun.
Bahkan sepupu gue sendiri.
Dan mudah-mudahan ya.
Gak ada lagi kejadian kayak gini.
Salah pahaman di antara kita.
Sebagai teman yang baik kita harus saling percaya satu sama lain.
Kayaknya lo harus nemuin Raya deh.
Soalnya waktu itu kita ketemu di taman.
Itu kita bener-bener ngomongin lu.
Kita mau lo balik lagi jadi teman kita.
Dan masalah kita nggak ketemuan di rumahnya Raya.
Ya, dia nggak mau.
Kalau lo diomelin sama Abah.
Thanks banget ya, Kal.
Sorry, pikiran gue bener-bener lagi kalut.
Gue gak bisa jaga emosi gue waktu itu.
Dan emang gue juga lagi ada masalah lain sebenarnya.
Ada masalah keluarga yang.
Emang masalahnya apaan sih?
Apa gue sanggup ketemu sama Raya?
Gue udah bener-bener bikin dia kecewa.
Gue gak tahu apa gue sanggup untuk nahan rasa malu gue sama Raya atas kesalahan gue ini.
Mendingan
Kabarin ke Boy.
Kalau kita udah baikan sama Mondi.
Yeay, jadi kebiasaan lu ya nyuruh gue mulu ya.
Lu kan ketua, gua ketuaan.
Gue udah tau semuanya.
Ternyata lo bener.
Si Ivan sama Bocin udah ngadu domba gue.
Ivan cuma pura-pura pingsan aja waktu itu.
Gue minta maaf sama lo kalau waktu itu gue udah gak percaya sama omongan lo.
Emang sih lu itu emang harus tahu sendiri.
Karena itu yang lebih baik, Mon.
Udah lah, Mon, gak usah dipikirin.
Yang penting kan sekarang kita udah baikan.
Itu udah bikin gue seneng kok, Man.
Gue makasih banget sama lo juga.
Terima kasih ya Allah.
Hari ini saya mendapatkan dua kabar yang sangat gembira.
Pertama, Reva gak jadi di sekolah asrama.
Dan yang kedua, Mondi balik lagi sama kita.
Terima kasih ya Allah.
Karena papi nggak menyangka kalau papi bisa makan dan sarapan seperti ini.
Ada Reva dan ada Mama Adriana.
Ya udahlah Mas, nggak usah dibahas lagi.
Kamu mau susu?
Nggak usah dibahas lagi, Mas. Kita nggak usah nginget-nginget yang di belakang.
Kita buka lembaran baru.
Dan kita bersyukur.
Dan kita perbaiki semua yang keburukan di masa lalu menjadi yang lebih baik.
Kamu benar, sayang. Terima kasih.
Adriana baik banget.
Tapi kenapa gue masih ngerasa kalau Adriana tuh cuma pura-pura ya?
Dan dia tuh masih punya rencana buruk.
Gimana pun juga gue harus hati-hati nih sama dia.
Reva, kamu nanti berangkatnya diantarin aja sama siapa nama supir kita?
Pak Edi, ya diantar aja sama Pak Edi gak apa-apa ya?
Soalnya biar mama berangkat sama papi kamu.
Udah, Reva terima aja.
Jangan ditolak tawaran dari Mama Adriana.
Kayaknya sih Reva bukannya mau nolak Pi atau Mama Adriana.
Cuma Reva ngerasa kalau sekarang itu Reva harus belajar hidup lebih mandiri.
Dan gak ngerepotin papi atau mama Adriana.
Jadi gak apa-apa kok.
Mendingan Reva naik angkot aja.
Untuk bisa hidup mandiri dan juga sederhana nggak perlu sekolah di asrama kan?
Di mana aja kamu hidup, kamu bisa menjalani hidup mandiri dan sederhana.
Yang penting itu adalah niat.
Harus ada niat yang kuat dalam hati kalau kita akan hidup mandiri.
Sotoy banget sih.
Yaudah Pi, kalau gitu Reva berangkat dulu ya Pi.
Sayang, kamu habisin dulu lah makanannya ya.
Gak usah, Mama Adriana.
Yaudah Pi, Reva pamit dulu.
Dari mukanya Mas kelihatan banget kalau Mas itu pasti lagi mikir Reva.
Pasti kasian ya sama Reva.
Karena dia setiap hari harus berangkat sendiri kayak begitu.
Gimana kalau kita beliin dia mobil?
Mas tahu betul kalau Reva nggak suka naik mobil.
Dulu pernah Mas tawarin Reva mobil.
Tapi dia malah lebih suka naik motor.
Nanti Mas akan pikir-pikir gimana bagusnya.
Gue harus terus beli hatinya Mas B lewat perhatian gue sama Reva.
Udah, Bu.
Udah nggak usah, Bang, udah ada yang bayar.
Ada yang bayar.
Gue terus lo. Mau gue habisin lo. Abang tenang dulu. Kita ngopi dulu ya. Aduh bang, bang.
Udah jangan berantem sini dong, Bang. Nanti dagangan saya pada hancur. Itu lo. Cepat jawab gua. Maksud lo
Apa bayarin gua? Biar gua utang budi sama lo. Gue nggak punya maksud apa-apa. Gue cuma pengen berteman.
Apa-apa. Gue nggak butuh teman.